Presiden Joko Widodo meresmikan terminal baru Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah.
Presiden mengagumi arsitektur dan lokasi bandara, namun menyayangkan landasan yang kurang panjang.
Menggunakan pesawat kepresidenan, Jokowi tiba di Bandara Ahmad Yani Semarang Kamis sore.
Sebelum acara peresmian, Presiden didampingi Menhub Budi Karya Sumadi, Menteri BUMN Rini Sumarno,
Dan sejumlah pihak berkeliling bandara seluas 58.652 meter persegi tersebut.
Presiden juga mendapat penjelasan mengenai proses pembangunan bandara sejak Mei tahun lalu.
Yang menelan biaya Rp2,2 triliun.
Dalam sambutannya, Presiden mengaku mengagumi arsitektur dan keindahan lokasi bandara berkonsep Eco Airport.
Karena sebagian berada di atas rawa dan hutan bakau.
Namun Presiden menyayangkan panjang landasan yang hanya 2.500 meter dan meminta ditambah hingga 3.000 meter.
Arsitekturnya bagus, lingkungannya.
Cantik, mungkin kelihatan juga arus lalu lintasnya juga enak.
Keluar masuknya yang belum satu.
Runway-nya masih kurang panjang, Pak Menteri.
Masih berapa ini? 2.500 kelihatannya, benar ya? Ya, 2.500. Jadi saya minta paling lambat akhir tahun depan.